Aneh-aneh saja penggemarmu, Son.
Apalagi yang mengaku penyanyi.
Namanya juga penggemar.
Ini semua surat-surat untukku.
Aku mulai laku keras.
Bukan hanya penggemar.
Surat-surat juga terus membanjir.
Saya pergi dulu ya.
Kamu kan belum makan.
Saya mau menanyakan jadwal pemotretan.
Kak Sony, jangan pulang malam-malam dong.
Aku ada PR kimia.
Sekarang kita makan dulu.
Nanti kita bereskan semua penyakit-penyakit.
Dear Sony tersayang.
Udah kak suami tersayang.
Kamu cakep deh.
Aku senang sekali.
Semua pakaian yang kamu pakai.
Apa sih resepnya?
Emangnya kue pakai resep segala?
Kak Sony yang ganteng.
Jaket yang dipakai di halaman depan majalah.
Sekarang kan lagi musim hujan.
Kalau nggak keberatan,
Kirimin dong sebagian dari honor Kak Sony.
Ini bukan mau kenalan, Non.
Kak Sony yang kece.
Mau nggak kamu jadi pacar saya?
Nih, aku kirim fotoku yang paling cakep.

Gimana jeleknya?
Kalau dibaca semua, seminggu juga nggak kelar. Jangan.
Dulu dong. PR ku.
Dikerjain tuh.
Aduh.
Besok aja deh. Ada.
aduh besok aja deh

Kalau besok sih bukan Kak Sony yang ngerjain.
Siapa aja deh.
Yang penting dikerjakan.
Pak Guru kek.
Juga bohong dong.
Ya, dia tidur.
kak soni bangun lah
Roshani, pindah dong kalau mau tidur di kamarnya sana.
Habis buat tugas Kak Sony.
Terus buat PR.
Yang mengerjakan PR-mu bukannya Kak Sony?
Dia kecapean, mah.
Malah dia bilang.
Suruh aja guru kamu yang buat.
Sekarang kakakmu.
Mana?
Kapan saya jadi foto model sama bintang filmnya?
Dapurnya pindah ke sini, mah.
Habisnya waktu Mama di dapur.
Telepon tak henti-hentinya berdering.
Ya sudahlah.
Mami pindahkan di sini.
Surat-surat yang datang.
Telepon yang terus berdering.
Penggemar-penggemar yang berdatangan.
Sampai rumah kita ini menjadi pasar.
Suatu saat nanti.
Hingga akhirnya tak.
masih ada yang berdiri
Pun yang akan muncul.
Mama tidak ngerti maksud.
Mo.
Saya sudah mengundurkan diri jadi model, Ma.
saya sudah mundurkan diri jadi model mah
Saya sudah nggak tahan, Ma.
gak bisa bagi waktu
Kita sudah tidak bisa makan bersama lagi.
Sona malah ikut repot membalas surat-surat.
Hingga sekolahnya terganggu.
Dan yang lebih celaka lagi, Ma.
Akibat penggemar-penggemar yang datang.

Kita ini seperti ruangan praktek dokter.
rumah kita ini seperti ruangan praktek dokter
Atas dasar kesadaran kamu sendiri.
Atau ada paksaan dari orang lain?
Atas keputusan saya sendiri, Mas.
Ya. Kalau gitu.
Kan ada bosnya.
Mamah lagi deh kena getahnya.
Namanya siapa?
Sekolahnya kelas berapa?
Kelas 2 SMP.
Apa kalian tidak dengar?
Sony sudah tidak jadi foto model lagi.
Masa sih, Tante?
Tapi buat saya tidak jadi soal kok, Bu.
Yang penting bisa bertemu.
Kalau saya, Bu,
Asalkan pipi ini bisa menempel.
Sedetik saja di wajahnya Mas.

Hati ini, Bu, sudah cukup berbunga.

Kalau kalian mau tunggu sebentar.
Tapi Tante, saya hari ini udah bolos sekolah loh.
Putri tunggu ya. Iya.
Maaf, Tante tinggal dulu.
Bu.
ibu nya aja cantik bagaimana anaknya ya
Anaknya ya. Bagaimana?
Aduh, aneh-aneh saja tingkah laku penggemar-penggemar kakakmu.
Mama bisa senewen.
Untung kakakmu sudah tidak jadi foto model lagi.
Taya penyakit ini, Ma.
Masih bisa berlangsung terus, mah.
Bagaimana, Ma? Kalau pintu kita kunci
Aja dan bel kita matikan.
Itu tidak baik.
Kita bersabar saja dulu.
Kamu bikin minuman buat mereka.
Sob, itu pembantu lu tuh, Sob.
Dek, sini cepet.
Ada apa, Den?
Aku pinjem dulu kain dan kerudung yang biasa kamu pakai ke pengajian.
Bawel banget sih. Ayo cepet.
Ingat, nanti kalau ke sini kain dan kerudungnya jangan sampai ketahuan sama cewek-cewek.
Kok lama bener sih?
Udah 5 jam loh kita nunggunya.
Jangan-jangan sampai nanti malam.
Sampai subuh juga gua tungguin.
Nggak ada lagi.
Mereka pada kelaparan.
Bagaimana tidak lapar?
Mereka sudah berjam-jam menunggu.
Oke nggak? Pantes.